Kita awali informasi pertama dari Provinsi Bali, puluhan kapal nelayan terbakar di Pelabuhan Benoa sejak Senin dini hari.
Api akhirnya baru berhasil dipadamkan pada Senin siang.
Data dari BNPB hingga Senin pagi 39 unit kapal ikan terbakar.
Kapal itu milik PT Akvi sebanyak 5 unit kapal, PT Intimas sebanyak 7 unit kapal, dan sisanya belum terdata.
Api sempat sulit dipadamkan karena banyaknya bahan yang mudah terbakar seperti kayu dan bahan bakar.
Belasan mobil pemadam dikerahkan untuk membantu memadamkan api.
Belum diketahui korban jiwa serta kerugian akibat kebakaran ini.
Kita akan langsung menyaparkan saya I Gede Nyoman Wiryadinata yang ada di Pelabuhan Benoa Bali.
Nyoman, apa update terkini dari Anda?
Ya Budi, hingga pukul 17 waktu Indonesia Tengah proses pemadaman termasuk juga proses pendinginan terhadap
Ataupun kejadian kebakaran di Pelabuhan Benoa ini masih sedang berlangsung.
Di belakang saya ada sedikitnya sekitar 6 hingga 7 kapal yang masih proses pemadaman, termasuk juga pendinginan.
Yang dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran baik dari Kota Denpasar maupun Kabupaten Badung.
Termasuk tadi siang juga sempat dua unit.
Mobil water cannon milik Polda Bali juga diperbantukan untuk memadamkan api.
Termasuk juga tidak hanya menggunakan air biasa, namun juga menggunakan busa untuk mempercepat proses penghentian api.
Yang memang sebagian besar melalap kapal. Hingga saat ini saja sudah terdata sekitar 40 kapal yang terbakar di pelabuhan.
Tepatnya di dermaga bagian barat Pelabuhan Benoa Bali ini.
Karena kalau kita lihat ada sedikitnya.
Ada 4 kapal yang siap untuk berangkat, artinya di minggu-minggu ini mereka siap untuk berangkat sehingga bahan bakar minyak solar.
Sudah dimasukkan ke dalam kapal. Inilah yang kemudian membuat kenapa proses pemadaman menjadi lama karena bahan bakar tidak bisa dikeluarkan.
Ataupun kapal sendiri tidak bisa ditarik karena air pasang, air yang saat ini surut, air laut yang surut. Kemudian juga jarak antara kapal yang bersandar.
Dengan kapal yang satunya.
Juga berdekatan sehingga mempercepat penyebaran api kemudian merembet ke kapal-kapal lain.
Memang awalnya ada satu kapal yang terbakar, artinya kapal cahaya yang ada di salah satu kapal yang besar inilah yang kemudian merembet dengan jarak yang sangat berdekatan ini.
Sedikitnya ada 13 pemadam kebakaran yang dikerahkan hingga sore hari ini.
Kemudian kendala lain adalah tidak adanya pompa hidran di dermaga bagian barat ini.
Tadi saya dapat informasi di Pelabuhan Benoa ini, di kawasan Pelabuhan Benoa, hanya ada satu pompa hidran yang tentunya ini menyulitkan mobil-mobil pemadam untuk mencari air di lokasi-lokasi yang paling dekat.
Sehingga mereka harus keluar dari Pelabuhan Benoa untuk mengambil air, kemudian masuk lagi ke pelabuhan untuk mencoba memadamkan.
Api, Budi. Kalau kita bicara penyebab utama,
Apakah sudah dilakukan investigasi sementara dan kemudian ada hipotesa sementara?
Mungkin apa penyebab utama dari kebakaran ini?
Ya Budi, tadi siang sekitar pukul 12 Kapolda Bali juga sempat langsung memantau ataupun melihat proses pemadaman.
Termasuk juga melihat anak buahnya atau petugas kepolisian yang juga membantu dengan dua mobil water cannon untuk memadamkan api.
Dan dinyatakan oleh Kapolda hingga saat ini memang masih dilakukan pemeriksaan ataupun penyelidikan.
Dan nantinya akan menunggu proses pemadaman seluruh kapal ini, proses pemadamannya usai, termasuk juga proses pendinginan.
Sehingga nanti petugas dari laboratorium forensik bisa turun langsung ke kapal untuk memastikan apa penyebab terjadinya kebakaran yang menyebabkan 40 kapal yang ada di Dermaga Barat ini terbakar.
Petugas juga belum bisa memastikan apakah ini kebakaran atau memang.
Sengaja ada yang membakar, artinya pembakaran seperti yang dibilang atau yang disebutkan oleh Kapolda.
Kemungkinan kebakaran ataupun pembakaran.
Dan memang ada sekitar 13 orang yang sudah dimintai keterangan, baik nakoda, kemudian awak kapal, termasuk juga pemilik kapal untuk memberikan penjelasan.
Apa sebenarnya, bagaimana kronologis sehingga terjadi kebakaran pada Senin dini hari sekitar pukul 2.
Nyoman, yang terakhir sekali, saya menarik dengan pernyataan Anda yang mengutip pernyataan Kapolda.
Ada potensi ini bukan hanya kebakaran, tapi upaya pembakaran.
Dari mana indikasi indikasi adanya muncul wacana atau kecurigaan adanya pembakaran gitu?
Iya Budi, karena hingga saat ini petugas forensik belum bisa turun.
Sehingga dugaan dugaan seperti itu bisa saja dimunculkan.
Ataupun apakah ini murni?
Kebakaran atau pembakaran seperti yang dilontarkan oleh Kapolda.
Karena Budi, tidak hanya kali ini saja ada kebakaran yang melalap puluhan kapal yang ada di dermaga ini.
Satu minggu yang lalu ada sedikitnya 8 kapal yang juga terbakar.
Namun juga belum bisa diinvestigasi ataupun belum diketahui apa penyebab.
Biasanya yang menjadi masalah adalah konsleting listrik maupun arus pendek.
Termasuk juga kelalaian.
Daripada anak buah kapal yang kemungkinan bersandar, kemudian tidak mematikan mesin atau hal-hal lain yang memang harus diinvestigasi secara teliti lagi.
Apakah memang murni kebakaran ataupun pembakaran seperti yang disampaikan oleh Kapolda Bali.
Dan kita harus menunggu petugas dari kepolisian memang tidak bisa turun langsung.
Karena proses pemadaman masih berlangsung.
Termasuk juga proses pendinginan.
Karena mereka pun tidak bisa turun dengan kondisi kapal yang masih panas.
Kalau kita lihat Budi, hampir sebagian besar kapal di sini adalah bertonase sekitar 30, kemudian 70 GT.
Termasuk juga kapal dengan kapasitas 150 gross ton.
Yang biasanya kapal-kapal ini adalah kapal-kapal milik perusahaan penangkapan ikan.
Kemudian mereka menangkap ikan tidak di perairan Bali, namun di perairan yang ada di Maluku, termasuk juga di Papua.
Tadi saya sempat berbincang dengan beberapa anak buah kapal yang menyatakan.
Biasanya mereka melakukan penangkapan ikan selama 6 bulan di perairan Papua maupun di perairan Maluku.
Dengan biaya operasional sekitar 1,8 miliar sekali beroperasi selama 6 bulan.
Kemudian mereka akan kembali bersandar untuk memberikan hasil atau kepada perusahaan-perusahaan pengalengan ikan yang ada di Pelabuhan Benoa ini.
Mereka biasanya tergabung dalam asosiasi.
mereka juga melakukan penangkapan ikan di beberapa tempat yang lain di indonesia cabang benua
Kemudian di sini juga ada beberapa lokasi untuk melakukan pengolahan ikan hasil tangkapan dari kapal-kapal ini yang kemudian diekspor ke berbagai negara.
Memang hingga saat ini belum bisa dipastikan berapa kerugiannya.
Namun diperkirakan dari fisik-fisik kapal saja, ada kapal yang 70 GT berkisaran harga.
Harganya berkisaran 2 sampai 3 miliar.
Kemudian kapal dengan tonase 100.

Memiliki harga sekitar 13 juta, dapat dibayangkan 40 kapal ini.
Kemungkinan kerugiannya sekitar puluhan miliar.
Belum lagi nanti perusahaan-perusahaan tidak bisa beroperasi, termasuk juga anak buah kapal tidak bisa melaut.
Termasuk juga mereka yang melakukan pengolahan hasil dari tangkapan ikan kapal-kapal yang kini sedang terbakar ini.
Baik, terima kasih I Gede Nyoman Wiryadinata atas laporan Anda dari Pelabuhan Benoa.